Publik digegerkan dengan berita penembakan polisi.
Di rumah dinas Irjen Polisi Ferdy Sambo.
Yang saat itu menjabat sebagai Kadiv Propam Polri.
Peristiwa ini diumumkan 3 hari setelah kejadian.
Saat itu, peristiwa penembakan yang dilakukan.
Barada E terhadap Brigadir Yosua disebut
Karena bela diri.
Itu saudara Brigadir J.
Berada atau memasuki rumah.
Salah satu pejabat Polri.
Di perumahan dinas Duren 3.
Ada anggota lain.
Atas nama Bharada E menegur.
Dan saat itu.
Dan Bharada E.
Dan membalas tembakan terhadap.
Jadi kejadian pada hari Jumat.
Pada 12 Juli 2020.
Informasi penembakan itu kemudian diperbaharui.
Oleh Kapolres Jakarta Selatan.
Yang saat itu dijabat oleh.
Kombes Budi Herdi Susianto.
Budi menyampaikan perangkat CCTV.
Di lokasi kejadian yang seharusnya.
Jadi bukti petunjuk peristiwa.
Penjelasan polisi itu meninggalkan
Banyak pertanyaan di benak publik.
Pro kontra ini membuat Kapolri.
Membentuk tim khusus.
Untuk menangani kasus ini.
Yang diumumkan pada 12 Juli lalu.
Dalam perkembangannya, tim khusus.
Yang juga melibatkan.
Kompolnas dan Komnas HAM.
Menguak sejumlah fakta.
Yang tidak konsisten.
Dengan kronologi kejadian.
Yang awalnya disampaikan kepada publik.
Di antaranya keterangan awal.
Bahwa Bharada Eliezer terpaksa.
Menembak Brigadir Yosua.
Karena bela diri.
Dipatahkan oleh Bareskrim Polri.
Yang pada 3 Agustus justru menetapkannya.
Sebagai tersangka dugaan.
Pembunuhan Brigadir Yosua. Tim Liputan.